Ya enggak lah, siapa juga sih yang benci sama lu?
Malahan gue rugi kalau benci sama lo.
Iyalah Boy, kamu kan pernah bilang sama aku.
Kalau membenci seseorang itu dosa.
Ya udah ajarin aku.
Nah, ada Bang Chandra nih.
Ngapain kamu pakai nanya-nanya mantannya Adriana?
Pengen tahu apa pengen tahu banget?
Lagian yang udah masa lalu.
Gak usah dibahas juga, keles.
Oh, kayaknya saya tahu deh maksud kamu.
Jangan-jangan kamu tuh mau adu domba ya?
Mau jelek jelekin anak saya depan papi kamu.
Masih kecil otaknya udah licik ya.
Jangan terlalu deket-deket ya.
Yang nenek omongin tuh benar banget.
Mau tahu aja siapa mantannya Adriana.
Karena aku tuh tahu banget.
Adriana tuh masih cinta banget sama mantannya sampai sekarang.
Dan aku emang mau ngasih tau ke papi.
Kalau misalnya nanti aku udah tahu siapa mantannya.
Kan aku tuh kasian, Nek.
Dan syukur-syukur kalau misalnya papi udah tahu.
Biar papi tuh bisa dapat istri yang lebih baik yang mencintai dia dengan tulus.
Kenceng banget nih anak mulutnya.
Gak boleh didiemin.
Lain kali kamu gak usah ngeladenin Kak Reva kalau dia ngajak ngomong kamu.
Apalagi kalau Kak Reva nanya nanya tentang Kak Adriana ke kamu.
Jangan pernah sebutin namanya Kak Boy sedikit pun.
Pokoknya nama Kak Boy gak boleh disebutin ke siapa pun juga dia.
Lain kali kamu mendingan diem aja.
Terus kalau Kak Boy sampai datang ke rumah.
Kamu mendingan pura-pura gak kenal aja.
Diem aja, belaga bego.
Terus Kak Adriana diadu domba.
Terus kalau Kak Adriana diadu domba gimana?
Kan Kak Reva jahat.
Ntar dia lo yang rugi.
Terus diusir dari rumah kita.
Gak bisa makan kayak dulu.
Kita hidupnya susah.
Enggak, Ma.
Berarti Kak Reva jahat dong, Ma.
Nah, pinter tuh dia.
Kak Reva jahat.
Mendingan dia gak usah banyak ngomong sama Kak Reva.
asyik berdiri jugak
makannya engg cres
Mama mana?
Sih di dalam lagi ditangani sama dokter.
Ya Allah. Ah.
Kurang ajar si Raya.
Tadi kita dikerjain oleh dia buat masangin ban angkotnya Ian dan Dado.
Kita semua udah bener-bener bikin malu sama Raya.
Dan lu tahu kan?
Kita nggak mungkin lawan perintahnya Raya.
Lu inget kan, Tan, pesan Bang Kobar?
Bahkan buat ngedeketin Mondi aja, kita udah gak boleh, Tan.
Gue gak ngerti soal pemikirannya Bang Kobar.
Raya itu siapanya dia sih?
Cuma anak dari musuhnya dia.
Dan dia selalu ngebela.
Kemarin gue nyikat Mondi.
Gue yang kena omelan.
Gue rasa pikiran dia tuh gak waras deh.
Lo bilang gue gak waras.
Lo semua kesel sama gue.
Kalian gak perlu tahu.
Yang perlu kalian tahu.
Sayangnya dari nyawa gue sendiri.
Gue akan korbankan apa saja.
Demi keselamatan Raya.
Dan kebahagiaan Raya.
Gue habisin lo semua.
Diri supaya aku pintar, supaya aku bisa menjaga diri aku sendiri. Karena belakangan ini.
Terus aku nggak bisa jaga diri aku baik-baik, jadinya aku mau belajar gitu. Gimana caranya.
Kalau misalkan tangan kita dipegang gitu ngelaknya gimana gitu? Harus begini, aku nggak.
Ngerti triknya gimana. Adriana, tadi kan kita barusan udah latihan sama yang lain. Tadi kan.
Kamu aja cuma gitu doang, Boy. Aku urgent banget nih, butuh yang lebih detail lagi, yang gimana.
Cara nangkis kalau aku tuh tangannya dipegangin gitu, aku harus gimana? Masa aku ngulek doang sih? Kenapa sih?
Kamu gak mau ngajarin aku? Kamu benci banget ya sama aku. Ya enggak lah, siapa juga sih yang benci sama
Lu. Malahan gue rugi kalau benci sama lu. Iyalah Boy, kamu kan pernah bilang sama aku kalau membenci.
Seseorang itu dosa, ya kan? Ya udah, ajarin aku. Guru cinta.
Ada Bang Chandra nih. Bang, bisa bantuin Adriana nggak? Aduh, ngapain sih Boy minta bantuan sama
Orang lain. Boleh. Nah, ada keluhan, katanya dia sering dipelintirin sama orang. Dan dia pengen.
Cari tahu cara melepaskan itu tuh gimana. Oh, ngelepasin diri. Ayo, boleh deh. Ya. Pelan-pelan kali ya. Ya.
Ini awalnya, liatin ya. Pertama tangannya diginiin, balikin, langsung tekuk lagi, kakinya digini.
Kalau masalah paham sih kayaknya aku paham betul. Kalau teori sih ngerti, tapi kalau praktek nggak.
Bisa. Kayaknya kamu harus praktekin aku deh. Kayak tadi gimana? Praktekin gimana tadi? Yang itu, huh? Bang, silakan.

jadi attainment kita lakukan adalah di pohonter yang berpapasan
Gimana ya caranya supaya macan itu cepat melunasi utangnya?